Ikutin gerakan saya ya, Bu, kayak begini ya. Sambil buang nafas ya. Tarik nafas, buang nafas ya.
Sekarang sebaliknya. Yuk, 1, 2. Semangat, Ma. Buang nafas. Tarik tangannya bener, Bu. Ya, lurus. Buang nafas.
Masa jam segini belum pulang sih, Nyak?
Pengen sih gue curiga. Tapi kan selama ini yang gue lihat Muhyiddin tuh baik-baik aja. Kagak.
Pernah macem-macem tuh. Udah deh, sekarang kita makan duluan aja, ya. Duduk lo. Ayo.
Kalau dia sama cewek lain, ceweknya tuh siapa?
Kan dia kagak bawa mobil. Berarti jalannya kagak jauh.
Makanya laki tuh ditanya, diajak ngobrol. Biar lu tahu. Jangan yang ada di pikiran lu.
Cuma duit, duit, duit aja tiap hari. Ya kok nyalahin ini sih?
Selain bikin jamu, punya keahlian apa lagi?
Ratih juga bisa pijit refleksi, Bang. Iya.
Bagaimana caranya? Praktekin dong.
Nih ya, abang pijit di daerah sini, ini tuh bisa nyembuhin sakit kepala, Bang.
Iya. Nah, tekan sedikit ya, Bang.
Kalau gue bikinin tempat usaha, lo mau nggak?
Tiap hari keliling-keliling naik sepeda.
Rati takut ngutang, Bang.
Ngembangin usaha pakai utang gimana maksudnya?
Mosok gratis sih, Bang?
Abang nih ada-ada aja.
Kira-kira kapan kita mau kontrol ke dokter lagi?
Itu Mas Aji udah dateng.
Udah dateng.
hah ayo masuk beb
Ini sudah semuanya.
Udah, Beb. Ini susu.
Dan ini yang bawa buah-buahan.
Taruh sini, Beb, taruh sini.
Pak, Pak, Pak. Ini.
3 bulanan lagi. Belum perlu susu.
Bu, ini susunya bukan untuk bayi, tapi buat Bu Amina.
Susu untuk ibu hamil.
Aku pergi lagi.
Ya wes.
Gue sediain tempatnya.
Lo yang jualannya.
Ntar hasilnya kita bagi dua.
Nah, jamu juga bisa naik kelas loh.
Kalau dijual di tempat yang bagus.
Lo juga kan bisa refleksi.
Ya kan? Refleksi kan nggak perlu tempat yang luas.
Iya sih, Bang.
Enggak lah, Bang.
Kalau Ratih takut, ya Ratih udah lari dari
Emang Ratih badut?
Nggak pernah ketawa lepas kayak gini.
Dada gue rasanya plong.
Ratih juga bingung, Bang.
Seperti abang ini kok bisa punya beban pikiran?
Nih, abang itu kan gagah.
Suka banyak.
Gue gak percaya.
Gue udah tua.
Yowes, Bang.
Nanti abang tuh mabuk jamu loh.
Abang itu kan udah nambah berapa kali.
Jamu itu memang sehat.
Tapi ya kalau kebanyakan juga ndak.
Nggak mungkin, nggak mungkin gua mabuk jamu.
Jamu bikinan lu tuh enak.
Lagian kalau gue banyak minum jamu, perut gue jadi kenyang.
Hih, si abang bisa aja.
Yowes, tak buatin dulu ya.
Mbak Rati itu aneh ya, Mas.
Muncul sebentar, tiba-tiba hilang.
Tapi kita belum tahu ke mana perginya.
Kayaknya dia suka sama Jono.
Iya, Mas, kelihatan dari matanya.
Ikutin gerakan saya ya, Bu, kayak begini ya.
Sambil buang nafas ya.
Tarik nafas, buang nafas.
Ya. Sekarang sebaliknya.
Yuk.
Tarik tangannya bener, Bu.
Sudah, boleh istirahat.
Ya.
Ayo duduk, duduk.
Mah, Tante Puput, Indri ke kamar dulu ya.
Bu, Bu Aminah duduk, Bu, istirahat pelan-pelan ya. Sekarang.

Sampai jumpa.